Karena sebenarnya saat ini saya sedang berada di Branchto, yaitu sebuah konsep restoran yang memadukan dengan sebuah ranch.
Brandsto adalah sebuah konsep ranch yang unik yang menggabungkan istal atau kandang kuda dengan restoran.
Berawal dari hobi berkuda, pemilik Brandsto Dedi Haryanto melihat peluang bisnis dengan menambah restoran di dalam ranchnya.
Sebenarnya kok ide awalnya itu dari Istal dan ranch-nya dulu gitu ya, baru restorannya menyusul.
Ya, kalau awalnya sebenarnya dari range-nya dulu.
Karena memang kita suka berkuda.
Kemudian kita ada beberapa kuda yang kita pakai buat latihan sendiri di sini gitu kan, karena terlalu banyak.
Terus yaudahlah kita share aja buat masyarakat yang memang suka berkuda.
Kebetulan di kita kan susah kalau kita mau nyari tempat latihan berkuda di kota terutama itu agak susah.
Makanya kita buka di sini.
Bukan hal yang mudah membuka sebuah ranch di Indonesia.
Masyarakat Indonesia yang berasumsi kandang kuda akan sekotor dengan kandang kambing atau sapi.
Membuat Branchto harus berpindah tempat sebelum akhirnya menetap di Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Setelah mendapatkan tempat, modal yang harus dimiliki dari sebuah ranch adalah kuda.
Satu kuda bisa dibanderol hingga ratusan juta rupiah.
Nah, kalau untuk kuda yang seperti di samping kita ini, secara rata-rata saja Pak Dedi, di pasaran bisa berapa ini Pak Dedi satu kuda?
Ini udah ratusan sih.
Ratusan juta.
Kalau yang jenis ini ratusan.
Nah, walaupun Branchto nanti rencananya ke depannya akan breeding sehingga tidak membeli kuda baru atau akan tetap beli saja yang baru biar lebih.
Ya pengennya sih ya, pengennya suatu saat kita bisa breeding sendiri.
Mungkin butuh waktu aja.
Karena memang kita di sini masih baru, gitu kan. Jadi ya kita masih kembangin yang ada dulu.
Tapi ke depan sih kita pengen bisa breeding sendiri.
saat ini branch toe memiliki berapa juta kuda
Tiga kuda yang terdiri dari kuda lokal, kuda yang diimpor dari Jerman dan Skotlandia, serta kuda persilangan antara kuda lokal dan kuda Eropa.
Tidak ada tiket masuk ke dalam Brandsto untuk sekedar berfoto dengan kuda-kuda. Pengunjung baru membayar pada saat ingin menaiki kuda.
Rentang harga naik kuda di Branchto mulai dari Rp30.000 hingga Rp1 juta rupiah untuk mengambil kelas berkuda.
Selain itu, Branchto juga memiliki fasilitas penitipan kuda atau stapling dengan biaya.

Dalam artian seperti apa? Menempatkan kudanya di sini kemudian bayar bulanan.
Iya, bisa. Jadi kalau ini kebetulan full gitu kan. Kalau pas awal kemarin sempat kita share ke teman-teman atau yang tamu-tamu kita yang memang suka berkuda gitu.
Mereka bisa naruh kudanya di sini gitu kan. Kalau jual sih kita sebenarnya nggak jual di

Untuk menambah pundi-pundi pendapatan, Brandsto juga memiliki fasilitas lain.
Seperti memberi makan kuda dengan membeli wortel hingga bermain panahan.
Pak Deddy boleh ya?

Kita siap-siap ke sana dulu ya.
Kita pakai perlengkapan dulu.

nah setelah berkuda nih ya saya sedikit haus dan juga akhirnya lapar

Untuk konsep makanan sendiri di Branchto, apakah juga disesuaikan dengan konsep ranch gitu?
Mungkin ada makanan-makanan yang

Atau mungkin yang daging-dagingan. Oh.
Ya, kalau makanan sendiri sebenarnya lebih general lah, karena memang pengunjung di sini lebih general.

Kita sesuaikan dengan itu.
jadi kita sesuaikan aja dengan kondisi pasaran
dengan kondisi pasar

Lebih lakunya ya sekali lagi orang Indonesia gitu.
Kalau nggak ada nasi, nggak makan. Nggak makan gitu ya.
Harga makanan di Brandsto dibanderol di harga 20 hingga 40 ribuan rupiah.
Per porsi.
Menu andalan di Brandsto antara lain nasi goreng nanas dan kelapa muda seafood.
Dedi bermitra dengan orang lain untuk bisnis restorannya.
Kalau untuk dari kontribusi terhadap omset bulanan dari Brandsto,
Untuk restoran dengan kuda lebih besar yang mana?
Sebenarnya hampir sama.
Setiap bulan kita dari kuda maupun dari resto ini hampir sama.
Omset yang kita dapat tiap bulan.
Banyak kalau misalnya kita lihat dari range untuk omset bulanan dari Branch Store?
Ya, range-nya mungkin antara 200 sampai 500 sih per bulan.
Hingga 500 juta per bulan.
Brandsto yang baru buka pada 13 Maret 2016.
Sudah mampu mendatangkan 4.000 pengunjung setiap bulannya.
Orang datang pada hari kerja.
Sementara jumlah pengunjung akhir pekan bisa mencapai 500-an orang.
Maka tidak heran dengan omset bulanan yang mencapai hingga 500 juta rupiah.
Deddy menargetkan break even point bisnisnya pada bulan ke-12.
Atau hanya dalam waktu satu tahun.